Maling motor. Nanti aku cabut giginya, Om.
Loh, dapet nih pakai gunting.
Tadi katanya tak takut kok. Iya ya, Ustaz Musa kesakitan ya? Pak Satpam, berarti semuanya sudah ya?
Ada yang belum, Ustaz. Sobri di dalam. Pade. Oh, Pak De. Oh, Pak De, iya. Ya udah, Pak Satpam, tolong sekarang.
Pakde ya. Baik Ustadz, buat anak-anak, bocah-bocah yang mau ngikut saya nyari Pakde, siapa? Tunjuk.
Tangan. Aku Pak Srikiti, aku juga. Oke, kalau begitu, yuk kita let's go. Yuk, yuk. Yuk kita let's go.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, pelan-pelan. Cabut koyoknya kenceng amat.
Ustadz. Di depan banyak anak-anak.
untuk laras bionya
untuk laras bionya prima
Ada.
Nih. Aduh, bener sakit banget ini. Aduh.
Ayo.
Pade, Pade sudah terkepung. Pade udah nggak bisa ke mana-mana lagi. Pade harus menyerahkan diri.
Sebab dokter giginya udah datang.
Digangguin segala.
Pade, Pade takut ya?
Periksa sama dokter gigi ya. Malu pada sama bocah-bocah.
Ini Pak De, jangan kalah dong sama anak kecil.
Kecil aja.
Gimana kan denger?
Gimana, kurang denger?
Ya enggak lah.
Malah saya keenakan cabut gigi.
Rasanya tuh kayak dicubit aja.
Kayak dicubit-cubit kecil aja gitu.
Malah ini bagus untuk kesehatan dan kebersihan gigi kita.
Katanya nggak sakit.
Tapi Pak Ustadz kenapa di dalam teriak-teriak?
Waktu Pak Ustadz mau dicabut gigi.
Tiba-tiba ada kecoa terbang.
Depan muka Pak Ustadz.
Lu teriak wah.
Jadi bukan karena dicabut giginya.
Kalau dicabut giginya sih.
Untung gak masuk ke mulut ya Ustadz.
Apanya kecoanya?
Nah, Pak De.
Pak De itu jangan takut.
Itu kalau nggak dicabut atau bahkan diperiksa.
Itu tambah parah loh.
Udah.
Kita bawa.
Pak De.
Aduh. Dikawal.
pak d nya yuk
Pak Ustadz.
Rambutnya nih pakai gunting.
Tenang aja Pak De, tenang.
Ah.
Saya tinggal dulu, Pak. Aduh.
Udah, nggak apa-apa, nggak sakit juga.
Kalau satu nggak sakit, kalau semua baru sakit.
Saya belum lihat dari semalam.
Tapi setahu saya dia pulang mendadak.
Alhamdulillah ya Allah.
Syukur deh kalau gitu sekarang saya bebas dan gak malu lagi.
Saya mau teriak dulu.
Mumpung ada Ustazah Abel. Kalau ada Ustazah Abel teriak kan malu.
eh ada teh
Ih, Pak Dokter.
Iya, buat anuan mobil Pak Dokter.
Ya Allah, ya teman saya, dokter.
Kenapa Pak De jadi pingsan kayak gini?
Ya, ketakutan kali.
Orang kita ngeluarin itu.
Lah, Pakde.
Dengerin dulu apa maksudnya Positai.
Ini mah bukan buat Pakde.
Malah nggak apa-apa.
Kalau Pakde pingsan jadi gampang dicabut giginya.
Begitu ya, Dok?
Gigi, kamu ke mana sih?
Jangan pergi ya.
Kalau kamu pergi gimana gigi?

Makanya Pakde tuh sering sakit gigi.
Aduh, Egi.
Jangan pergi.
Mau pergi aja.
Jangan.
Yeay.
Kenapa sih saya udah ada di sini lagi?
Pak Ustadz, tolong kasih penjelasan kepada saya.
Soalnya Pak Ade setiap niat dokter, Pak Ade pingsan.
Iya Pade, jadi Pade tuh pingsan kelamaan.
Sampai saya kata ya udah awarahum kali mah.
Tapi udah biarin dah, kita redoin, kita ikhlasin.
Kita sampai mau siarin di masjid.
Masih ada orangnya.
Bercanda, Pak Ustadz.
Enak ngomong begitu ya.
Lah saya menghibur. Lu gak punya perasaan.
Menghibur Pak.
Ntar kalau gue lewat, gue kan tahu utang lo banyak.
Di rumah banyak.
Belum lagi ntar ada yang nungguin di rumah lo.
Maksudnya kalau pada lewat gitu utang saya selesai.
Orang lu yang punya utang, gua yang bermasalah.
Pak Dokter mana?
Dokternya udah pulang Pakde dari tadi.
Itu di depan.
Emang nggak ada, Pak De?
Dibawa dokter.
Gigi saya dibawa dokter.
Pak Dokter.
iya pak d
Udah pade.
Itu dokter bukan tikus.
Yang dicabut gigi.
Ya udah, Pakde.
Ikhlasin aja, sedekahin.
Kita juga dapat gantinya.
Kenapa, Pak?
Yang kasih garam siapa?
Ya aduh, jadi kasih garam.